Gelombang laut menghantam pantai hingga mendekati kantor Satgas Pantai dan Pedestrian.
Di Pantai Kuta Bali Rabu sore. Gelombang yang kuat ini sudah beberapa hari menerjang pantai.
Kuta dan membuat sejumlah pohon kelapa tumbang. Menurut warga di sekitar Pantai Kuta, puncak
Angin kencang dan gelombang tinggi terjadi pada akhir Januari lalu saat bulan purnama.
Juga ya menakutkan. Tapi ya harus Lumayan besar juga ya, sampai naik ke ini juga. Yang Ibu lihat kemarin gimana? Ngeri.
Banget, pas masuk loh, ombaknya gede, gede banget, terus sepi, nggak biasa kayak gini sih.
Prakirawan BMKG Wilayah 3 Denpasar mengatakan kecepatan angin berkisar 27 hingga 30 km per jam.
Pada sore hingga malam hari.
Kondisi ini diduga disebabkan oleh tekanan udara rendah di selatan Jawa. Beberapa hari.
Ke belakang kemarin, sudah semingguan ini, gelombang di sekitar wilayah Bali itu lumayan tinggi, baik.
Di perairan utara maupun di perairan selatannya. Hal ini disebabkan karena memang sedang terjadi
Ada gangguan, yaitu ada pusat tekanan rendah yang mengakibatkan peningkatan kecepatan angin di
Sekitar wilayah Bali dan.
Kondisi tersebut juga berdampak terhadap peningkatan tinggi gelombang di wilayah Bali.
Karena kondisi ini selain juga berbahaya bagi para nelayan yang melakukan aktivitas kelautan.
Kemudian wisata-wisata bahari juga perlu diwaspadai terhadap kemungkinan terjadinya.
Abrasi pantai akibat gerusan dari gelombang.

Kuta rentan mengalami abrasi pantai akibat cuaca ekstrim ini.
Menurut Satgas Keamanan Pantai Kuta, awalnya jarak bibir pantai sampai batas sisi bagian dalam pantai sekitar 10 meter.
Mengantisipasi abrasi, pemerintah daerah melalui Dinas PUPR Kabupaten Badung akan menambah pasir di pesisir Pantai Kuta.
Tim Liputan CNN Indonesia, Badung, Bali.